Islam kita, Pak?
Meski TPU ditutup sejak pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Memberlakukan larangan berziarah.
Jumat pagi warga tetap berdatangan.
Bahkan kericuan sempat terjadi di TPU Tegal Alur, Jakarta Barat.
Ketika warga memaksa masuk areal permakaman yang ditutup.
Aksi saling dorong dan mendobrak pintu gerbang oleh peziarah pun terjadi.
Karena kalah jumlah, petugas TPU Tegal Alur.
Serta Sudin Pertamanan dan Pemakaman.
Akhirnya membiarkan peziarah masuk ke permakaman.
Di lokasi tidak tampak adanya petugas dari Polsek Metro Kalideres.
Maupun Koramil Kalideres.
Peziarah mengaku kesal karena dilarang berziarah.